Langkahnya adalah ini langkah pertama ini.
Bayangkan coba, mereka sendiri nggak tahu kejadiannya.
Mereka waktu pertama kali disebutkan kecelakaan tunggal.
Padahal motornya nggak rusak, handphonenya nggak rusak.
Jadi dari awal ini sudah ada sesuatu kekurang seriusan penanganannya.
Dari pihak pengadilan diambil lagi mayatnya diotopsi.

Pihak pengadilan katanya suruh diotopsi biar pernyataan menguatkan pernyataan bahwa.
Jadi diotopsi sesudah berapa lama meninggal?
Oh, berapa yang merintahkan siapa ya?
Oke, kan belum sampai ke pengadilan.
Tapi akhirnya diotopsi benar bahwa memang adalah bukti penganiayaan ada.
Termasuk pemerkosaan juga ada.
Oke, sekarang silakan bertanya.
Uki Bang dari Paragram Bang. Saya mau nanya tiga langsung nih Bang. Pertama terkait Polda Jabar yang sudah merilis DPO dan itu kan sempat viral.

Bahkan sketsa wajahnya pun tidak diperlihatkan.
Ini serius nggak sih Polda Jabar untuk mengusut ini? Nah,
Kesurupan yang viral. Di situ kan diperdengarkan bahwasannya.
Semua seolah-olah kejadian itu diungkapkan di situ, Bang.
Apakah itu bisa menjadi bukti untuk Abang melaporkan ketiga orang ini? Ya.
Setelah Bang Hotman sudah turun tangan.
Kira-kira bagaimana pengawasan Bang Hotman dan
Terhadap kasus ini ke depan?
Harusnya nggak boleh samar-samar dong.
Ya, jadi itu yang kami himbau lagi kepada Polda Jabar.
Makanya saya bilang tadi penyidikan ulang.
Hampir dalam semua tindak pidana yang DPO.
Dia selalu pulang ke keluarganya.
Jadi kalau identitasnya tahu.
Jejak digitalnya gampang didapat.
Ini tindak pidana kecil-kecilan.
Waktu restoran kita Hotman yang di Tajur Bogor.
Manajernya bawa kabur uang penjualan dua malam 110 juta.
Dia dari pindah, pindah, pindah, pindah.
Sesudah dia terlibat judi online.
Dia mesan nomor baru dan sebagainya.
Pakai nik KTP yang lama.
Hanya gara-gara memang email dan nicknya dia.
Untuk nggak tahu apa dia pesan nomor baru atau tidak.
Makanya dari saya bilang tadi.
Bahwa bagaimana bisa mengumumkan DPO?
Kalau belum tahu identitasnya.
Itu jejak digitalnya itu bisa dapat dari keluarganya.
Siapa yang di DPO kan nggak tahu. Ya kan?
Ya, ini yang saran kami kepada Polda Jabar.
Tolong agar BAP yang pertama dulu.
Dan juga bila perlu di BAP ulang.
Tapi itu hanya sekedar petunjuk.
Tapi melihat sinkron semuanya.
Dengan keadaan apa yang dia ceritakan.
Ya, nggak bisa dipakai sebagai bukti yang sah.
Tapi yang paling utama adalah pengakuan.
Karena ini pasti nanti akan di seluruh media.